Saudara, pemerintah Kabupaten Tanah Datar saat ini di Provinsi Sumatera Barat.
Menetapkan masa tanggap darurat dampak bencana banjir lahar dingin Gunung Marapi.
Masa tanggap darurat terhitung mulai Minggu 12 Mei kemarin.
Dan selama masa tanggap darurat, pemerintah Kabupaten Tanah Datar
Dirikan beberapa posko penanggulangan dampak pasca bencana banjir lahar dingin.
Ada 5 posko darurat dan 1 posko induk penanganan pasca bencana.
Yang ditempatkan di Indo Jalito Batu Sangkar.
Selain fokus untuk mencari korban hilang selama tanggap darurat.
Pemkab juga akan fokus untuk melakukan pembersihan di kawasan permukiman terdampak.
Dari data BPBD Kabupaten Tanah Datar, bencana banjir lahar dingin ini.
Atau lahar hujan ini berdampak pada 7 kecamatan dari 14 kecamatan yang ada.
Kabupaten Tanah Datar memutuskan hari ini tanggal 12.
Terhitung tanggal 12 kita tanggap darurat.
Tentunya kami tadi dari tadi malam langsung gerak cepat ya.
Kita pertama target kita adalah mencari yang hilang.
Dan menyelamatkan rumah masyarakat kami yang tergenang lumpur.
Dan jalan-jalan yang kena lumpur, bagaimana membuka akses bisa masuk ke kota Batusangkar ini.